Kerap mendapat hasil minor dalam beberapa laga terakhir, PSM Makassar didemo oleh ratusan suporternya sendiri.
Ini terjadi usai laga imbang melawan Barito Putra di Stadion Andi Mattalatta Makassar, Sulawesi Selatan, Kamis malam.
Aksi kericuhan dan saling dorong antara ratusan supporter dengan aparat kepolisian terjadi.
Saat gabungan supporter PSM menahan bus rombongan pemain PSM usai ditahan imbang oleh tim Barito Putera dengan skor 1-1 di Stadion Andi Mattalatta, Makassar, Sulawesi Selatan, Kamis malam.
Unjuk rasa ini digelar para supporter lantaran kesal dengan prestasi klub berjuluk Ayam Jantan dari Timur yang menurun drastis hingga pekan ke-21 Liga 1 Indonesia.
PSM yang sempat berada di puncak klasmen kini harus berada di posisi 7 dengan selisih 6 poin dari sang pemuncak klasmen Persib Bandung.
Dalam tuntutannya, gabungan supporter tersebut meminta agar pelatih PSM.
Robert Rene Alberts bertanggung jawab dan meletakkan jabatannya jika tidak mampu membuat PSM menjadi juara di musim ini.
Di tahun ini, manajemen PSM Makassar diketahui menargetkan timnya keluar sebagai juara di Liga 1 Indonesia.